Sejumlah kawasan di Surabaya diprediksi akan mengalami banjirop mulai 5 hingga 9 Januari 2022.
Potensi banjirop disebabkan karena posisi bulan dan bumi lebih dekat.
Adanya gaya tarik dari bulan inilah yang membuat permukaan laut mengalami pasang maksimum.
Ini merupakan fenomena global.
Permukaan laut dilaporkan naik melebihi batas normal yakni 130 cm.
Dampaknya, air di laut bisa menyebabkan banjir hingga 20 cm.
Banjir diperkirakan akan tiba tengah malam. Untuk potensi banjirop lebih utamanya di daerah-daerah pesisir, terutama di pesisir Surabaya Pelabuhan, kemudian di
Barat dan Surabaya Timur. Jadi daerah-daerah pesisir ini yang perlu diwaspadai begitu. Banjir rob hanya berlangsung sekitar 2 jam setiap pukul 10 hingga 12 malam.
Air laut akan berangsur turun.
Meski demikian, sejumlah peringatan bagi masyarakat pesisir telah diberikan.
Sebab banjir rob ini akan mengganggu.
Aktivitas warga, namun tak mempengaruhi nelayan untuk melaut. Ya tetap masih lah. Kenapa, Mas? Ya buat kebutuhan sehari-hari tuh. Nggak takut ya, Mas? Ya kebiasaan, takut nggak takut tuh tetap terjang lah. Kalau niat melaut tuh lihat gelombang angin sama air ombak gede tuh.
Adi menambahkan dampak banjirop ini cukup merusak karena air laut bersifat korosif.
Jadi benda-benda yang tergenang banjir rob akan cepat berkarat.
Putri, Herudi Sudarmanto, Surabaya, Jawa Timur.